Baik, dan kini kita beralih ke informasi selanjutnya.
PT KAI Daob 8 Surabaya, Jawa Timur.
Kamis kemarin memberlakukan sistem check-in dan juga boarding.
Untuk para penumpang kereta api yang berangkat dari stasiun wilayah Daop 8 Surabaya.
Dan hal ini dilakukan untuk mengantisipasi tiket palsu yang beredar.
Sistem check-in dan boarding mulai diperlakukan di Stasiun Surabaya Gubeng.
Dan Stasiun Surabaya Pasar Turi.
Selanjutnya akan diberlakukan pula di Stasiun Surabaya Kota.
Malang, Sidoarjo, dan Stasiun Mojokerto mulai akhir Juli 2016.
Tata cara penggunaan sistem check-in mandiri ini mudah.
Penumpang yang telah membeli tiket di agen atau gerai penjualan tiket.
Dapat melakukan check-in pada mesin check-in mandiri di stasiun.
Check-in bisa dilakukan mulai 12 jam sebelum keberangkatan.
Proses check-in diawali dengan mengetik kode booking.
Yang tercantum pada bukti transaksi pemesanan.
Selanjutnya, mesin check-in mandiri akan mengeluarkan boarding pass.
Di boarding pass tercantum nama,
Nomor identitas penumpang.
Serta nama kereta api tujuan dan jadwal keberangkatannya.
Kemudian, boarding pass ini harus dibawa oleh penumpang.
Saat hendak memasuki ruang tunggu stasiun.
Bagi penumpang yang membeli tiket secara langsung sebelum keberangkatan,
Akan mendapat tanda bukti pembelian dan boarding pass.
Penumpang pun merasa terbantu dengan sistem ini.
Ini ya cukup membantu sih. Sebenarnya kan kalau misal sebelumnya itu pakai yang di loket itu kan biasanya antri. Ya. Kalau saya pakai ini udah enak. Malah lebih enak pakai ini.

cuman biasanya antri ya

manfaatnya gimana mudah atau
caranya tidak ada kesulitan
Sistem ini hanya diberlakukan pada kereta api jarak jauh.
Diharapkan dengan pemberlakuan sistem check-in mandiri.
Dapat menghilangkan peredaran tiket palsu.
Memberlakukan sistem tiket baru.
Itu check-in mandiri.
Jadi penumpang sebelum 12 jam pemberangkatan kereta api.
Itu bisa mencetakkan.
Kayak boarding pass pesawat.
Ini bertujuan untuk meminimalisir tiket palsu.
Dan lebih menertibkan layanan kepada para penumpang.
Selama masa pengenalan.
Setiap penumpang akan dibantu petugas.
Yang menjaga mesin check-in mandiri.